Hei cuy, aku barusan bawa cewek cantik ke toko paket.
Maksud kamu, kamu nganterin Neng Ani?
Iya, ada masalah?
Tuh, Pur, denger. John nikung gebetan kamu.
Marah atuh Pur, marah.
Jangan diem aja, kan biasanya juga kamu kesel.
Sambil ngomong, "Dasar pengkhianat lu, dasar pengkhianat lu."
Ani mendingan diboncengin John.
Daripada boncengin kamu atau jalan sama Udin.
Iya, Mbak Rizka. Perlu dikirim lagi.
Hari ini juga.
Oh, ya udah deh. Nanti saya kirim segera ya, Mbak.
Kok gak diangkat, Pur?
Mak, ojak langsung ojek ya.
Gue mau periksa dulu udah lengkap apa belum.
Udah cukup, sana pergi.
Belum, Mai.
Iya be, kenapa be?
Semangka yang gua kasih kemarin manis kagak?
Semangka babe kemarin manis nggak, Bang?
Ngapa lu nyuruh laki lu yang jawab?
Ojek, Mbak. Mau nganter paket. Tapi ngojek kan? Iya. Silakan.
Udah. Udah. Jangan pegang pinggang aku. Ih, emangnya kenapa? Aku gampang tergoda.
Baik-baik ya. Kita kan mau bikin kue keju nih. Iya, Mak. Masukin dulu telur sama margarin, diaduk.
Pakai mixer ya. Habis itu masukin lagi tepung terigu, gula, sama maizena, aduk sampai rata. Terus.
Mak, bentar, Mak. Ulangin lagi. Makanya kalau mak lu ngasih tahu, lu dengerin.
Kasih tahu lagi aja. Babe emang lagi kagak ada kegiatan ya hari ini?
Kagak ada. Gua mau di sini aja ngeliatin si Tati bikin kue. Maaf ya, Be. Kalau Babe lagi kagak.
Kegiatan, terus Babe di sini liatin Tati bikin kue, terus nanti kuenya jadi, Babe kegoda, batal kan.
Puasanya. Mai, gua mah kuat. Kagak bakal kegoda. Baru kata cuma kue doang. Oh, seperti itu. Iya.
Tapi Tatinya jadi kagak bisa bikin kue, Be.
Pur, kamu teh kenapa sih?
Emang gue kenapa? Kamu seperti orang yang sedang patah hati. Kalau kata bapak saya, badai pasti.
Berlalu. Itu bukan kata-kata bapak lu, itu judul film. Ih, kata bapak saya itu judul lagu, bukan judul film.
Yang bawainnya Chrisye.
Dasar pengkhianat lu, dasar pengkhianat lu. Marah atuh. Ani mendingan diboncengin John.
Daripada boncengin kamu atau.
Jalan sama Udin. Bang, ojek, Bang. Sama dia aja, Bu.
Bu, sama dia aja pelayanannya nyaman.
Motornya juga bagus, Bu.
Sama dia aja ya.
Yaudah deh, cepetan, cepetan, berat nih.
Giliran penumpang bawaannya banyak pada nggak mau.
Jan, bawa motor yang bener lu.
Hei Mas, malah bengong.
Berita begini terus tiap hari.
Ada apa lagi kau?
Saya lagi sedih, Bang.
Saya selalu gagal dalam cinta.
Pur, sebagai lelaki, kau tak boleh patah semangat.
Sekarang kau dengarkan nasihat abangmu ini.
Setiap perempuan di mana pun itu akan luluh.
Bila mana kau terus menerus beri dia perhatian.
Mereka itu tidak pandang.
Kulitmu yang hitam.
Rambutmu yang agak keriting.
Bibirmu yang doer.
Tak pandang itu.
Maaf ya, Bang.
Rumah Ibu masih jauh?
Dekat, di ujung sono noh.
Kalau dekat Ibu jalan kaki aja ya.
Terus gue suruh gotong nih semua barang-barang gitu.
Iya, Nyak.
Ani udah banyak dibantuin.
Kapan orang tua Ani main ke sini?
Nyak pengen kenal.
sampai jumpa lagi